Sampah kembali menumpuk di Sungai Cikapundung, Desa Bojong Soang, Kabupaten Bandung setelah dibersihkan Selasa lalu.
Sampah terus datang karena belum ada tindakan pencegahan dari hulu Sungai Cikapundung.
Sampah yang terbawa arus Sungai Cikapundung di Desa Cijagra diprediksi akan kembali menumpuk dalam 3 hari ke depan.
Tumpukan sampah di Desa Cijagra memang sudah ada sejak lama.
Namun kini menjadi semakin banyak sejak banjir melanda sejumlah tempat di Kabupaten Bandung beberapa waktu yang lalu.
Kamis pagi, warga kembali melakukan pembersihan, dibantu oleh personel TNI dan tim gabungan dari Komando Distrik Militer Kodim Bandung.
Untuk kegiatan hari ini yang kita fokuskan adalah pembuangan sampah, mengangkutan sampah dari kali untuk dinaikkan ke tempat TPA. Ya.
Jadi bukan dialirkan, bekerja sama nanti dengan warga masyarakat ini mudah-mudahan Pak Lurah bisa membantu untuk pendukungan kendaraan tadi.
Sejak Rabu sore, sampah kembali datang dan menumpuk di aliran sungai.
Padahal warga baru saja membersihkannya Selasa lalu.
Ya, untuk wilayah kota, wilayah kota, wilayah kabupaten, wilayah kabupaten ya sama-sama menjaga lingkungannya supaya air lingkungan di Sungai Cikapundung ini bersih.
Tumpukan sampah ini berasal dari hulu Sungai Cikapundung yang melewati tiga daerah.
Yaitu Kabupaten Bandung Barat, Kota Bandung, dan Kabupaten Bandung.
Volume sampah di tempat ini sebenarnya sudah mulai berkurang jika dibanding pada Selasa lalu sebelum warga membersihkan.
Warga sendiri kemarin membersihkan sampah yang bervolume sekitar 500 ton berdasarkan data BPLHD Jawa Barat.
Mencapai panjang 150 meter dari pinggir jembatan dan mencapai ketebalan 1 meter.
Warga sendiri bisa mengklaim bahwa mereka bisa berjalan bahkan berlari-lari di atas tumpukan sampah ini.
Warga sendiri tidak bisa terus-menerus untuk membersihkan ini dan membuangnya kembali karena memang pada dasarnya jika tidak dilakukan pencegahan dari hulu sungai.
Yaitu yang melewati Kota Bandung dan juga Kabupaten Bandung, sampah akan terus menerus untuk mengenangi daerah ini.
Sehingga pemerintah harus memberikan solusi tepat untuk segera menangani permasalahan sungai dari Cikapundung ini.
Franky Wijaya, Bandung.
Pemerintah melalui Kedutaan Besar Indonesia di Belgia sudah bertemu dengan keluarga warga negara Indonesia yang menjadi korban ledakan bom di Brussel.
KBRI Belgia akan terus berkoordinasi dan mengidentifikasi kondisi warga negara Indonesia yang menjadi korban tersebut.